Ribuan warga kota Manado memeriahkan kegiatan Jalan Sehat Hati Nurani Partai Hanura.
Yang digelar di kawasan lapangan Megamas, Kota Manado, Sulawesi Utara.
Acara ini dihadiri dan dibuka langsung oleh Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabta Odang atau OSO.
Dan berharap kebersamaan terus dibangun di wilayah Sulawesi Utara ini.
Ribuan warga Kota Manado memadati kawasan lapangan Megamas pada Sabtu 7 Oktober 2022.
Antusiasme masyarakat mengikuti jalan sehat juga terlihat saat Ketua Umum Partai nomor urut 10 ini memberi sambutan.
Oso berharap kebersamaan dapat terus dibangun di Sulawesi Utara.
Ia juga meminta semua kader Partai Hanura terus membangun dan memajukan daerah.
untuk menuju Indonesia Makmur. Harapan saya kebersamaan itu dibangun dari Sulawesi Utara ini seperti apa yang diteriakkan oleh masyarakat tadi, ya, itu sangat menyenangkan, menyejukkan, dan mari kita bersama-sama berbuat sesuatu untuk daerah. Karena tagline partai kita adalah
Bukan Jakarta makmur terus Indonesia makmur.
Bukan Manado makmur, terus kemudian Indonesia makmur.
Tapi seluruh daerah makmur baru ada Indonesia makmur.
Acara Jalan Sehat ini dihadiri oleh Gubernur dan Wakil Gubernur Sulawesi Utara.
Ketua DPD Hanura Sulawesi Utara, Reynold Wuisan.
Serta pengurus Partai Hanura seperti Wakil Ketua Umum Bidang Organisasi.
Kaderisasi, dan Keanggotaan Benny Ramdhani.